Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memastikan sudah ada fase pematangan dalam persiapan penyelenggaraan Formula E yang rencananya akan dilaksanakan pada tahun 2020 mendatang.
Akan ada pertemuan dengan tim Formula E pada hari Jumat besok.
Anies membeberkan persiapan penyelenggaraan Formula E yang rencananya akan dilaksanakan di DKI Jakarta pada 2020 mendatang.
Pihaknya memastikan sudah ada fase pematangan dan akan mengadakan pertemuan dengan tim Formula Electric pada Jumat esok.
Sebagai bentuk pengajuan diri menjadi salah satu tuan rumah pelaksanaan Formula E, pemerintah Provinsi DKI Jakarta harus menyetorkan uang sebesar 345,9 miliar rupiah atau 20 juta pound sterling pada Federasi Otomotif Internasional Formula E.
Meski demikian, Anies Baswedan menilai penyelenggaraan turnamen balap mobil dengan mesin bertenaga listrik ini akan memberikan banyak keuntungan bagi DKI Jakarta, termasuk menggerakkan perekonomian hingga mencapai 1,2 triliun.
Rupiah. Dan itu digaungkan. Ya, sebetulnya besok tuh nanti. Besok dan hari Jumat besok. Hari ini kita sudah sedang pematangan. Insya Allah besok kita akan bersama-sama dengan tim dari Formula E. Mereka akan datang ke sini.
Oh enggak, itu kegiatan kita, pengumuman dan lain-lain. Ya, nanti besok.